Di tengah ancaman resesi global, Presiden Joko Widodo optimistis perekonomian nasional menunjukkan kinerja yang cemerlang dan kuat.
Perekonomian nasional mampu menunjukkan kinerja cemerlang di tengah ancaman resesi yang dipicu krisis akibat perang antara Rusia dan Ukraina.
Dalam seminar tahunan UOB Indonesia, Economic Outlook bertema Emerging Stronger in Unity and Sustainable pada Kamis pagi, Presiden Joko Widodo menyebut pemulihan ekonomi Indonesia masih relatif kuat.
Jokowi menjelaskan realisasi pendapatan negara saat ini mencapai
Dengan angka indeks kepercayaan konsumen dan kredit perbankan yang tumbuh serta neraca dagang yang surplus, membuat Jokowi optimistis pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan pemulihan ekonomi yang semakin kuat di tanah air.
Tak hanya sekedar membukukan level pertumbuhan ekonomi yang meningkat.
Namun juga harus mampu menciptakan lapangan kerja dan menurunkan angka kemiskinan.

5,4 hingga.
6% di Q3.
Ini artinya pada saat kita momentum pemulihannya masih kuat.
Ini memberikan daya tahan yang cukup baik.
Tidak hanya sekedar pertumbuhan ekonomi levelnya.
Kita juga meng-create job baru dan menurunkan kemiskinan.
Sehingga tingkat pengangguran kita menurun.
Presiden Direktur UOB Indonesia Hendra Gunawan.
Mengapresiasi langkah pemerintah dalam menavigasi pemulihan ekonomi pasca pandemi.
Di tengah berbagai tantangan ketidakpastian global dan ancaman inflasi.
Ke depannya mungkin ada pressure untuk inflasi.
Tapi sekali lagi yang saya mau tekankan.
Itu tidak ada bedanya dengan banyak negara lain.
Bahkan kalau kita bandingkan dengan negara lain.
Posisi kita jauh lebih baik.
Sekali lagi kenapa?
Tadi Pak Jokowi, presiden kita.
Menyebutkan beberapa pilar yang pemerintah.
Yang beliau tekankan.
Jadi swasembada pangan, swasembada energi.
Itu penting sekali.
PT Bank UOB Indonesia memperkirakan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Di mana angka ini menggambarkan Indonesia tangguh.

uob indonesia menilai kebijakan makroekonomi pemerintah

Indonesia menilai kebijakan makroekonomi pemerintah.
Telah berhasil membawa negara pulih dengan cepat dan berkelanjutan.